Aku cuma pingsan.
Ini ibu, Nak. Kita udah lama gak ketemu.
Arsa, kamu bangun, Nak.
Ibu mau peluk kamu.
Kamu. Tunggu! Anak aku belum meninggal. Kamu sabar.
Bagus, Murti.
Kamu gak apa-apa? Iya Om, aku gak apa-apa. Tolong cariin Bagus, Om.
Sally. Bagus kapten.
Ya udah kamu ke pinggir ya.
Biar Om yang cari kapten.
Sally.
Sally, sedikit lagi, nak.
Nggak boleh nyerah.
Sekarang aku udah ketemu ibu.
Kalau kakak tahu aku bukan Loli, pasti aku disuruh pergi.
Jadi benci sama aku.
Tahu aku ini pembohong.
Aku kan Bonnie bukan Loli.
Mendingan sekarang aku pergi aja deh.
Daripada ntar dimarahin.
Ayo nak, kamu bisa nak, pelan-pelan sayang.
Anak ibu.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Sudah mempertemukan aku dengan anakku lagi.
Ibu kan?
Ini Bu Seli kan.
Kamu gak mimpi, sayang.
Jangan pernah tinggalin Sally lagi ya, Bu.
Ibu gak akan pernah ninggalin kamu lagi.
Itu, Bu, tadi lagi dicari sama Om Gavin.
Ya Allah, ya Allah, lindungilah anakku Bagus ya Allah.
Itu, Bu, tadi lagi dicari sama Om Gavin.
Ya Allah, ya Allah, lindungilah anakku Bagus ya Allah.
Jadi Kapten anak Murti.
Kapten bangun, Kapten.
Kapten, ayo bangun, Kapten.
Gimana ya sama Pak Gavin?
Nak, Bagus gimana, Nak?
Itu, Bu, itu bagus.
Mas, Bagus kenapa, Mas?
Dia kayaknya kemasukan air banyak, Murti.
Ya Allah, selamatkan anakku ya Allah.
Kita coba buat bangunin Bagus ya.
Bangun. Bagus, bagus, bangun.
Katanya.
Dia kayaknya kemasukan.
Banyak, Murti. Ya Allah.
Buat bangunin.
Bagus ya.
Bagus.
Kenapa Mas? Tolong Mas, tolong Bagus, Mas. Aku nggak tahu, Murti.
Dia nggak sadar-sadar.
Kamu telepon ambulan aja sekarang.
Buat bantu Bagus.
Bagus, bangun, bagus.
Ya, tolong kirim ambulans.
Di pinggir danau lokasinya.
Cepetan ya, cepat. Ayo bagus bangun, bagus. Bagus. Ayo bagus bangun, bagus.
Aku
bagus bangun bagus
Ibu gak peduli.
Jangan-jangan ibu udah tahu.
Aku bukan wali.
Sekarang aku nggak punya.
Sekarang aku mau ke mana?
Kalau teman-teman punya ibu.
Aku udah lama gak pernah.
Tenang sayang, ibu akan peluk kamu terus.
Ibu gak akan ngelepasin kamu.
Aku nggak pernah punya ibu.
Mendingan aku sekarang.
Balik aja jadi Bonnie lagi.
Selamat tinggal, Ibu.
Bu, sepertinya kita sudah terlambat.
Untuk menyelamatkan nyawa anak ini.
dia pasti menangkan diri
Aku
aku gak tahu
apa pun jika dia bikin sayacjon
ini sebelas tahun sayaakter
Kamu apa?
Anak ini sudah tidak.
Tolong dicek lagi.
Gak mungkin meninggal.
Bagus, Bagus cuma pingsan aja kan, Nak?
Kita udah lama gak ketemu, Nak.
Harusnya kamu bangun, Nak.
Ibu mau peluk kamu.
Ibu mau peluk kamu.
Anak aku belum meninggal.
Kamu sabar, Murti.
ibu udah lama gak punya banyak saat kamu bangun
ibu lepasin anaknya
Murti. Ibu rela.
Bangun asalkan kamu bangun.